Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro di ajang Indonesia Open 2022.
Selamat malam, Diego.
Hingga kini bagaimana hasil tim Indonesia di ajang Indonesia Open 2022 setelah tadi sempat kita ketahui bersama bahwa Fajar dan juga Rian berhasil masuk ke 16 besar?
Diego, Diego, apakah Anda masih bisa mendengarkan suara saya?
Ya, selamat malam Iqbal. Baik. Memang pasangan ganda putra Fajar Rian berhasil melaju ke babak 16 besar setelah mengalahkan pasangan dari negeri jiran yaitu Goh Sze Fei dan Nur Izzuddin.
Di mana pertandingan berjalan cukup sengit, terjadi kejar-mengejar angka pada set pertama yang skor akhirnya cukup tipis.
Kemenangan untuk Fajar Rian 21-19.
Sedangkan di set kedua Fajarian tampil lebih agresif dengan menancap gas terlebih dahulu, melakukan serangan-serangan yang agresif terhadap pasangan asal Malaysia tersebut dan berhasil memenangkan set kedua dengan skor 21.
Ini membuat Fajar Rian berpotensi untuk berhadapan dengan pasangan ganda putra asal Indonesia lainnya yang sedang bertanding saat ini, yaitu Bagas Maulana.
Dan juga Sohibul Fikri yang sedang menghadapi pasangan asal Skotlandia yaitu Alexander Dunn dan Adam Hall.
Dan Bagas Maulana dan Sohibul Fikri ini merupakan juara All England 2022.
Tentunya menarik apabila pasangan ini kemudian bertemu dengan pasangan Fajar Rian yang merupakan juara dari Indonesia Masters pekan lalu.
Dan memang sektor ganda putra ini menjadi salah satu sektor yang menjadi kekuatan utama.
Dari tim Indonesia di ajang-ajang badminton sebelumnya dan juga saat ini di Indonesia Open 2022.
Akan tetapi Iqbal, hari ini ada kejutan yang terjadi di mana pasangan ganda putra Indonesia senior yaitu Muhammad Ahsan dan juga Hendra Setiawan harus bertekuk lutut dari pasangan ganda asal Cina yaitu Liu Yuchen dan juga Oh Xuanyi.
Di mana pada pertandingan antara Ahsan Hendra dan juga Liu Yuchen Ocean Ye ini berjalan sangat sengit, dari awal terjadi kejar mengejar angka.
Keduanya bermain dengan defense yang sangat rapi, kemudian menyerang dengan cukup agresif dan juga beberapa trik-trik pukulan diperlihatkan oleh kedua pasangan.
Akan tetapi Ahsan Hendra terpaksa harus menyerah dengan skor di set pertama 17-21 dan juga di set
Kedua yang tadinya kami pikir Ahsan Hendra dapat mampu membalikan keadaan di saat-saat akhir set di mana mereka dapat unggul.
Terlebih dahulu, akan tetapi pasangan ganda asal Cina ini berhasil meraih poin demi poin sehingga memaksakan kedudukan menjadi.
Dan selain pasangan Ahsan Hendra, pasangan ganda putra lainnya yang meraih hasil positif pada hari ini yaitu Pramudya Kusumawardana dan juga Yeremia Rambitan.
Yang juga sempat.
Turun di SEA Games 2021. Mereka menghadapi pasangan asal Inggris yaitu Ben Lane dan juga Sean Vendy.
Mana mereka menang dengan skor yang cukup tipis pada set pertama dengan skor 21.
Dan di set kedua mereka tampil lebih meyakinkan lagi dengan mengalahkan pasangan asal Inggris ini dengan skor.
Satu-satunya pasangan ganda campuran Indonesia yang berhasil melaju ke babak.
Besar esok hari, yakni Pravin Jordan dan juga Melati Deva Oktaviani. Mereka berhasil melaju setelah mengalahkan pasangan dari Skotlandia yaitu Adam Hall dan juga Julie McPherson.
Di mana mereka tampil dengan sangat agresif di set pertama, langsung menghabiskan set dengan skor.
Dan di set kedua sempat ada perlawanan sedikit dari
Pasangan asal Skotlandia, namun pasangan ganda campuran asal Indonesia berhasil memenangkan set tersebut dengan skor 20.
Ya, tentunya Iqbal, kita tentunya berharap bersama-sama agar semua wakil-wakil Indonesia dapat melaju lebih jauh di Indonesia Open 2022 kali ini.
Di mana pada Indonesia Masters kemarin hanya ada satu gelar juara yang berhasil direngkuh oleh tim bulu tangkis Indonesia melalui ganda putra.
Yaitu pasangan Fajarian.
Tentunya dari sektor-sektor lain kita masih menunggu seperti apa penampilan atlet-atlet bulu tangkis Indonesia.
Di mana tadi juga sebelumnya sudah ada Jonatan Christie yang berhasil melaju ke babak 16 besar setelah mengalahkan Kanapon Wangcharoen.
Di mana di set pertama ia menang 22.
Dan di set kedua dengan performa yang begitu dominan mengalahkan Wangcharoen dengan skor 21.
Dan sebelumnya juga Anthony Ginting.
Sudah melaju ke babak 16 besar.
The Minions yang masih belum dalam kondisi fisik terbaiknya karena Marcus Gideon masih dalam masa recovery cedera pergelangan kaki.
Tapi mampu tampil meyakinkan dan menang menuju babak selanjutnya, babak 16 besar yang akan dilaksanakan esok hari, Iqbal.
Baik Diego, semoga apa yang Anda harapkan, apa yang saya harapkan, dan apa yang kita harapkan semuanya bisa terwujud.
Terima kasih Diego Basro.
Melaporkan langsung dari Senayan, Jakarta.